Pemeriksaan Habib Rizieq di Polda Metro Jaya hari ini merupakan buntut dari pernyataannya tentang lambang Palu Arit pada uang kertas baru yang diterbitkan Bank Indonesia.
Lantas kasus hukum apa saja yang kini tengah membelit imam besar FPI tersebut? Berikut kami hadirkan beberapa di antaranya.
Januari 2017, Jaringan Intelektual Muda Anti Fitnah (JIMAF) dan Solidaritas Merah Putih atau Solmed melaporkan Rizieq ke Polda Metro Jaya terkait rekaman ceramah Rizieq yang berisi tudingan bahwa mata uang rupiah rilisan terbaru menampung logo Palu dan Arit.
Rekaman itu diunggah akun Jumal Ahmad ke YouTube dengan judul Habib Rizieq Palu Arit di Uang Kertas.
pada dua belas desember
Desember 2016, pengurus Pusat Perhimpunan Mahasiswa Katolik Republik Indonesia PPPMKRI menuntut Rizieq atas dugaan penodaan agama.
Mereka keberatan atas isi pidato Rizieq dalam sebuah acara di Pondok Kelapa, Jakarta Timur yang dianggap melecehkan umat Kristiani.
Sebelumnya pada 27 Oktober 2016, Habib Rizieq dilaporkan Sukmawati Soekarno Putri terkait isi ceramah di Bandung, Jawa Barat yang dipandang menghina.
Sufiani Tanjung, CNN Indonesia.